Sampai dia masuk lagi ke sini.
Karena saya nggak mau perempuan itu.
Orang pertama yang dilihat pangeran.
Kalau dia sadar nanti.
Karena perempuan itu cuma pembawa sial buat pangeran.
Papa akan usahakan kesembuhan kamu, Pangeran.
Supaya kita berdua bisa kumpul sama-sama lagi.
Batas maksimal pengunjung di ruangan ICU hanya 2 orang.
Kalau saya sudah rindu berat sama Myros.
Ajakin dia ketemu.
Walaupun dia mau ngebahas itu soal mantan suaminya.
Semoga aja Bu Nawang mau ketemu sama saya.
Ata tuh ngeselin banget sih.
Mentang-mentang followers dia naik.
Gue yakin banget.
Pasti dia nge-live-in gue.
karena mau panggil dia
Sama gue.
Em.
Tapi kayaknya Atta nggak kayak gitu deh.
Ih, sumpah ya.
Lo masih ngebelain Ata?
Sumpah ya, gara-gara Ata mood gue langsung drop, tau gak?
Gue takut nih ya.
Pas gue keluar nanti ada yang kenalin gue.
Terus ngejulitin gue.
Ya isinya orang-orang sakit semua.
Mana ada sih juga mereka waktu untuk ngejulitin lo.
Buka-buka Instagram 24 jam.
Ya lagian kan kita juga udah sampai sini.
Lah, gue mau ketemu sama my prince.
Tapi pokoknya gue gak mau ada orang yang sampai ngeliat gue.
Kalian harus bantuin gue lah.
Aduh, kita lagi kan yang kena imbasnya.
Masa disuruh nyusurin ini?
Capek banget deh gue.
Udah lah, Tash.
Kasian juga kan Mel.
Dia baru dapat musibah kayak gini.
Lo gak liat dia dihujat sama netizen?

Ya wajar lah kalau dia parno.
Bayangin aja kalau misalnya gue di posisi Mel kayak gimana.
Oh iya juga sih.
Ini kayaknya udah aman deh bisa dilewatin.
Suruh cepetan keluar, gue jaga di sini.
Ki, Om Alex kayaknya benci banget sama gue.
Emang gue sehina itu ya di mata Om Alex?
Sampai gue gak boleh ada di dekat pangeran.
Walaupun cuma sebentar.
Lo jangan terlalu diambil hati ya omongan Om Alex.
Yang penting kan lo udah sempet ketemu sama pangeran.
Lo juga udah sempet rekam suara lo kan?
Biar bisa didengar sama pangeran.
Karena.
Lo udah bantuin gue.
Sampai bikin tim khusus segala lagi.
Tim khusus yang gagal maksud lo?
Gue gak bisa bantuin lo buat cegah ketemu sama Om Alex.
Semua itu udah lebih dari cukup kok.
Ya, gue emang sedih dan gue sadar gue gak bisa selalu ada di samping pangeran.
Karena teman-teman gue selalu dukung gue, bantuin gue.
Dan temen-temen gue baik banget semuanya.
Lo.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Aku
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Barusan Om Alex telepon Mama dan dia marah-marah gara-gara kamu bantuin Putri jenguk.

Nanti sampai di rumah.
Ngapain sih Om Alex pakai ngadu ke mama segala?
Kalau gue bantuin Putri ketemu sama pangeran.
Pakai marah-marahin mama lagi.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Rasanya gue pengen minta maaf.
Ke Tante Lydia dan Rizky.
Karena udah bikin mereka ikut kena masalah.
Tapi itu gak mungkin.
Sekarang gue cuma bisa berdoa.
Semoga Om Alex nggak tahu kalau gue udah naruh voice recorder di bawah bantal pangeran.
Dan semoga dengan itu.
Lo.
Bisa cepat sadar ya, Pangeran.
Kalau lihat perempuan itu lagi.
Saya minta tolong dicegah.
Jangan sampai dia masuk lagi ke sini.
Karena saya nggak mau perempuan itu.
Orang pertama yang dilihat pangeran.
Kalau dia sadar nanti.
Karena perempuan itu cuma pembawa sial buat pangeran.
Papa akan usahakan kesembuhan kamu, Pangeran.
Supaya kita berdua bisa kumpul sama-sama lagi.
Maaf, batas maksimal pengunjung di ruangan ICU hanya dua orang.
Pak Alex, mereka ini siapa, Pak?
Kalau yang berdua itu.
Mereka temennya pangeran di kampus.
Ternyata Om Alex masih anggap gue tunangannya pangeran.
Berarti gue sama My Prince masih punya harapan.
Yang bisa masuk cuma satu orang ya.
Selainnya cuma hanya besuk saling bergantian.
Ya udah oke, Mel, kita tunggu di luar ya.
Pak Alex, saya mau visit pasien yang lain dulu ya.
Kalau ada perlu apa-apa, silakan hubungi suster atau kontak saya langsung.
Suster, mengenai alat recorder itu tolong betul-betul dirahasiakan ya.
Jangan sampai Pak Alex tahu.
Memang apa yang kita lakukan ini tidak ada salahnya.
Karena tujuan kita positif semata-mata untuk kesembuhan pasien.
Iya, baik, Dok.
Vanya, lo tadi ngeliat gak sih? Mel tuh pasti masih seneng banget.
Karena dia ngerasa Om Alex tuh masih ngakuin kalau dia tuh tunangannya pangeran.
Iya, lo kayak gak ngeliat aja pas Om Alex bilang Mel masih tunangannya pangeran.
Dia kayak senyum-senyum gitu.
To be honest ya, kayaknya cuma Om Alex deh yang gak marah ngeliat semua drama yang udah dibuat sama Mel.
Kok lo malah ikut julid sih?
Of course gue ikut julid, karena apa pun yang Mel lakuin ya ada imbasnya sama kita.
Dia pura-pura buta gitu terus ya kita juga yang disuruh-suruh mulu.
Udah, let's go.
Gue sakit perut deh.
Ke toilet dulu ya bentar.
Kenapa Bu Nawang belum datang ya?
Apa jangan-jangan Bu Nawang tiba-tiba berubah pikiran?
Gak mau ketemu sama aku.
Eros cantiknya. Tuhan.
Makasih, Pak Raymond.
Bu Nawang mau pesen minum.
Enggak usah, Pak Raymond, makasih.
Saya senang sekali.
Bu Nawang udah datang ke sini.
Saya sangat merindukan momen ini sama Bu Nawang.
Maaf ya, Pak Remon.
Saya ke sini bukan untuk membicarakan masalah kita, Pak.
Saya juga minta maaf karena udah ngerepotin Pak Remon.
Padahal Pak Remon kan lagi ada masalah tentang Mel.
Masalah Mel tenang aja.
Syukurlah, Pak Raymond.
Bu Nawang datang aja saya sudah senang sekali.
Walaupun sebenarnya saya sangat merindukan Bu Nawang.
Dan ingin sekali hubungan kita kembali seperti sebelumnya.
Sebenarnya saya ke sini.
Saya mau membicarakan masalah ini, Pak.
Ini hasil medical check up suami saya.
Yes, ini benar sekali, Bu Nawang.
Ini hasil medical check up-nya Pak Jaka.
Waktu yang saya kasih Bu Nawang tempo dulu.
Maaf ya Pak, jujur saya baru lihat.
Di sini dinyatakan kalau suami saya nggak ada masalah dengan kesehatannya.
Bahkan jantungnya pun baik, Pak.
Saya jadi merasa aneh.
Atas laporan kematian Mas.
saudara akulah ihrep
Aku.
Sampai jumpa.